Kok jam segini Reva belum nyampe-nyampe ya?
Biasanya dia nggak telat.

Neng tenang, Neng. Sekalipun nyawa Om Dudung taruhannya.
Neng tetap dilindungi sama Om Dudung.
Serahin Raya ke gua.
Tidak bisa, kelek.
Sekalipun pertumpahan darah.
Saya akan tetap melindungi Neng Raya.
Darah lo akan keburu habis.
Dan gue tetap bawa Raya.
Nyawa lu tetap ada.
Gue tetap bawa Raya.
Gue tetap bawa Raya.
Yang memiliki.
Yang memiliki itu Allah.
Allah Subhanahu wa taala.
Mohon ya.
Enggak, Om. Neng.

Murid aku.
saya akan mengelak
kau tidak bisa
Di situ.
kamu tidak bisa
kamu tidak bisa
kamu tidak bisa
Itu. Itu yang.
kamu tidak bisa
kamu tidak bisa
Keroyok kayak gitu?
kamu tidak bisa
Bang, jangan ikut campur urusan kita.
Mendingan kalian semua pergi. Sebelum gua hajar.
Tah, dengekeun sia teh. Pergi.
Eh, gak usah belagu.
Wes. Lex, kita serang aja mereka. Hey guys!
Pak, di sini ada orang, Pak, dikeroyok.
Aku
Ugh.
Cabut. Polisi, Tan, polisi, Tan, polisi.
Damang. Kami mendapat laporan, katanya di sini ada keributan.
Iya, Pak. Tadi teh diserang sama gerombolan Baurak Buraong, pimpinan si Kelek.
Oh iya Pak, maksudnya anak-anak Black Cobra tadi saya lihat mereka, Bapak ini sama murid saya diserang sama Black Cobra itu Pak. Saya yang telepon Bapak tadi.
Anak-anak Black Cobra itu memang sering bikin keributan.
Tapi sayang, kami belum dapat mempergoki perkelahian itu.
Iya Pak, tadi mereka keburu kabur.
Baiklah, kalau ada kejadian lagi, segera laporkan ke kami.
Oh, siap, siap. Pasti, Pak.
Ah, tidak apa-apa tuh, Neng. Lumayan lah, olahraga.
Untung ada akang ini nih.
Kang Rey nya.
Aduh, ini tuh yang waktu bertarung sama si Boy.
Yang belajar saya oke lah, berguru lah.
Iya, Mas Rey, terima kasih banyak ya.
Nuhun, Kang, ya. Aduh.
Oh ya Bu Devi, makasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu kita berangkat sekarang yuk.
Yaudah Raya, kalau gitu kita sama-sama sekolah yuk.
oh masih kuat bawa motor nggak kalau nggak naik aja yang bawa
Neng, menurut Om Dudung mah pasti masih kuat. Tenang aja, Neng.
Kok jam segini Reva belum nyampe nyampe ya?
Biasanya dia nggak telat deh.
Ya ampun, dari Boy. Aduh.
Aduh Boy, aku minta maaf banget ya, aku lupa banget nih ngabarin kamu.
Kalau mulai sekarang tuh aku udah gak bawa motor lagi.
Jadi aku diantar jemput terus sama supir.
Maaf banget ya.
Iya boy, ini semua tuh gara-gara si Mahmud tau gak?
Dia nih yang punya ide kayak gini.
Dan aku supaya nggak ribut-ribut lagi depan papi.
Kasian juga sama papi, aku iya iyain aja.
Aja. Jadi mulai sekarang aku gak bakal deh bawa motor lagi.
Ya udah deh Ref, gak apa-apa.
Berarti kalau gitu kita ketemu di sekolah aja ya.
Yaudah, yaudah. Hati-hati ya.
Ya udah, gak apa-apa kok. Bye. Hati.
Ya. Reva. Ups, ya udah kalau gitu gue masuk kelas duluan ya. Gue.
gue juga yuk
Boy, maaf banget ya, maaf banget. Aku tuh bener-bener lupa banget mau ngabarin kamu.
Gak apa-apa kok, Ref. Gak masalah buat aku.
Iya Boy, masalahnya aku tuh emang berapa hari itu aku lagi pusing banget.
Pikiran aku tuh lagi mumet banget.
Yang ada di pikiran aku tuh cuma Adriana, Adriana, Adriana semuanya.
Aku sampai gak kebagian nih Adriana semuanya.
Habisnya mau gimana, Boy?
Aku tuh lagi kepikiran banget. Udah aku dapat hukuman dari papi.
Terus Adriana sekarang bawa mamanya ke rumah.
Terus aku ngeliat papi tuh kayak tertekan, gak bisa berbuat apa-apa sama Adriana.
Aku tuh jadi udah kepikiran tambah kasian sama papi, Boy.
Untuk sekarang sih mendingan kamu tenang aja.
Semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Allah gak akan kasih beban yang sangat berat kalau kita nggak mampu.
Ya kalau buat kamu mah bebannya kayaknya ringan deh.
Badan kamu kan.
Oh ya Boy, kamu masih ingat gak soal yang aku cerita sama kamu tentang mantannya Adriana?
Nah, aku rencananya nanti pulang sekolah mau ke kampus.
Kampusnya Ririn. Aku pengen tahu dari Ririn.
Jadi aku pengen nanya-nanya langsung sama dia tentang mantannya Adriana.
Supaya abis itu aku punya bukti yang kuat.
Gawat, Ririn kan kenal gue.
Gimana coba kalau Ririn cerita ke Reva?
Aku tuh yakin banget ya, kalau Ririn itu pasti tahu banyak banget soal Adriana.
Soalnya kan dia kayaknya deket sama Adriana.
Ririn kan tahu soal gue sama Adriana.
Apa gue cegah Reva ketemuan sama Ririn ya?
Siapa yang mandangin kamu?
GR aja jadi orang.
Ih, nyebelin.
Di sini buat belajar bukan cubit-cubit. Sana masuk.
Yaudah aku masuk dulu deh.
Yan, gue sama Haikal duluan ya.
Soalnya mukanya Meli bete gitu.
Hadapin aja, gak usah takut.
Siapa yang takut?
Kamu kenapa sih kok gak jemput aku terus gak nelpon juga?
Ih, Bebep, jawab dong.
Kamu tuh kenapa? Kamu sakit?
Ngomong.